Harus punya alasan kenapa mereka nggak setuju hubungan kita.
Itu bukan suatu alasan.
Kalau emak sama bapak nggak setuju, nggak ngerestuin kita.
Biaya nikahnya teh dari mana, A?
Asobri akan cari jalan.
Kita akan berjuang melewati rintangan.
Kita akan hadapi bersama-sama.
Kamu pindah dong rumahnya.
Biar satu RT sama Akang.
Tuh, tuh, ya. Ada gajah di.
Tang, liatin senyumnya.
Aduh, Entin, jangan terlalu banyak senyum sama Kang Aceng dong.
Nanti Akang nggak mau pulang, maunya lengket terus kayak perangko.
Tuh, Jang, kalau mau jadi playboy, belajar dari Kang Aceng aja.
Benar, Kang. Jangan sampai motor orang teh hilang lagi.
Saya juga masih inget tuh.
Kesian deh kamu.
Emas batangan itu apa ya, Kum?
Emas yang bentuknya seperti batu bata.
Saya kirain emas yang kayak batang pohon atuh, Kum.
Maaf sebentar ya, Bu.
Doi, Bu Guru Yola itu memang ditugaskan untuk membantu anak-anak di sini.
Bu Guru Yola itu wanita baik-baik.
Pokoknya cu, apa pun yang terjadi di Cidahu.
Kamu tetap harus mempengaruhi si Dedeh supaya cepet-cepet nikah sama si Sobri ya.
Lagian cucu juga gak mau kalau untuk sampai berangkat ke Korea.
Kamu aja gak mau, gimana saya coba?
Eh, kok udah pulang? Nggak ngaji?
Tadi itu aku udah ngetok-ngetok rumahnya Pak Ustadz Kemet.
Tapi nggak ada yang buka.
Kayaknya Pak Ustadz Kemetnya nggak di rumah deh, Mams.
Apaan tuh, Tut?
Apalagi tuh, Tut?
Setelah aku perhatiin, ternyata si Kang Kusoy itu ganteng yuk.
Kenapa sih kamu tuh kalau ngeliat laki-laki gak pernah bener?
Kemarin si Sobri, sekarang si Kusoy.
Sekalian aja Mang Ocat kamu pacarin tuh.
Kalau aku sama Mang Ocat, nanti yang ada aku nggak jadi pergi ke Korea.
Terus nanti aku jadi tukang perabot dong.
Iya, sekalian keliling-keliling.
Apalagi Tutut?
Parah bet, parah bingit.
Lagian kan aku itu cuma bilang kalau si Kang Kusoy itu ganteng.
Lagian mama mah bingung sama kamu.
Mama aja yang tua begini kalau ngeliat laki-laki masih nggak siwer, masih sadar gitu.
Silakan duduk, Ibu.
Terima kasih, Pak.
Jadi begini, Pak Akum.
Saya ini mau membuat kelompok belajar.
Nanti anggotanya ada Febri, Edward, sama Claudia.
Karena mereka sama-sama murid SMP.
Jeniper sama siapa tuh, Bu Guru?
Jennifer sendirian, Pak.
Kenapa nggak sama Debbie dan Denny atau Bu Guru?
Soalnya Jennifer beda kasus, Pak Idoy.
Jennifer punya kasus.
Kasus apa tuh, Bu Guru?
Enggak, maksud saya Jennifer itu beda permasalahan.
Bu Guru, Jeniper punya masalah apa?
Setiap anak itu punya sisi yang harus diperbaiki, Pak Idoy.
Saya bingung atuh, Bu Guru.
Doi, kamu dengarkan saja apa yang dikatakan Bu Guru Yola.
Ini kan saya lagi dengerin atukum.
Udah, kamu ikuti saja apa yang dikatakan Bu Yola.
Jeniper yang disuruh atukum, bukan saya.
Jadi Jeniper yang harus ngikutin kata-kata bu guru.
Iya kan, Bu Guru?
Iya betul, Pak Idoy.
Tuh kan, kamu mah gak nyimak omongan bu guru, kum.
Jadi kalau Bapak berpikir ke arah situ, pasti mereka juga akan berpikir ke arah situ juga.
Ke arah mana tuh, Bu Guru?
Alhamdulillah, beres Kang Bos.
Kang Bos, warga teh pada kaget pas Cuy nganterin pisang ke rumah mereka.
Mereka mengira ada pesta.
Pas Cuy jelasin kalau ini pisang teh kiriman dari Kang Bos hasil panen.
Eh, mereka malah tambah bingung.
Kenapa pisangnya dibagi-bagi? Kenapa gak dijual?
Dulu teh, kalau orang habis panen, pasti hasil panennya dibagi-bagi sama tetangga.
Malah kalau tidak dibagi, orang aneh.
Dibagi sama mereka, sama tetangga, kita yang dibilang aneh.
Dunia sudah terbalik.
Mungkin nilai-nilai kekeluargaan sudah hilang.
Badrun teh menemui Kasmudi.
Dan dia mengancamnya.
Abang yakin Kasmudi pasti akan segera menjual tanah.
Kalau Kasmudi menjual tanahnya, ini gawat, Mang.
Pasti yang lain juga ikut menjual.
Tanah Kasmudi kan ada di depan.
Kalau misalkan teh tanahnya dibangun pabrik, tanah-tanah yang di belakang sudah tidak bernilai.

Emak sama Pak Ustadz Kemetnya udah sama-sama gak suka, A, kalau kita bersama.
Emak sama bapak harus punya alasan kenapa mereka nggak setuju hubungan kita.
Kalau emang masa lalu.
Itu bukan suatu alasan.
Kalau emak sama bapak nggak setuju, nggak ngerestuin kita.
Biaya nikahnya teh dari mana, A?
Asobri akan cari jalan.
Kita akan berjuang melewati rintangan.
Kita akan hadapi bersama-sama.